Ya, kira-kira lebih mungkin ya.
Oke, kita akan menyaksikan bersama-sama. Kalau tadi mungkin Anda yang terlewat bagaimana kondisi gerhana matahari cincin yang ada di Siak, tapi Anda di Singkawang bisa melihat kembali seperti inilah proses detik-detik terjadinya proses gerhana matahari cincin itu.
Diperkirakan sekitar pukul 12.42 menit waktu Indonesia Barat ya.
Tapi Mas, kalau kita bicara soal kondisi dari gerhana matahari cincin ini, adakah perbedaan selain dari lokasi ya untuk di Riau dan juga di Kalimantan Barat ini?
Ini hanya perbedaan durasi ya.
Yang paling bagus memang tadi di Siak durasinya paling lama ya.
Yang di Singkawang ya cuma beda detik saja ya.
Apa yang menyebabkan perbedaan durasi ini, Pak?
Karena apa paling ya perbedaan pandang aja, perbedaan pandang.
Karena bumi ya bentuknya kan melengkung ya.
Melengkung untuk lintasannya itu sendiri.
Jadi untuk daerah Siak boleh dibilang itu titik di mana kita melihat itu.
Tegak lurus begitu.
Tapi di Singkawang sedikit melengkung sedikit begitu.
Jadi ada perbedaan waktu sedikit.
Sambil menunggu detik-detik bagaimana proses terjadinya gerhana matahari cincin ini, kami akan jeda sesaat.
Untuk itu Anda jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di program spesial Gerhana Matahari Cincin.
Tetaplah bersama kami.
Ya, kita akan kembali memantau proses gerhana matahari cincin. Ini di Singkawang, Kalimantan Barat. Kita bisa saksikan bersama.
Kondisinya saat ini.
Ini berarti sudah mencapai
Hampir mendekati puncak ya. Hampir mendekati, ya.
Sebentar lagi kita akan menyaksikan kontak kedua ujung dengan ujung matahari itu.
Piringan matahari itu akan bersatu begitu. Itu kontak kedua terjadi sedikit demi sedikit.
Bisa di barangkali kalau yang apa namanya melihat melalui layar monitor ya, itu akan bisa apa namanya mengidentifikasi itu sedikit demi sedikit itu.
Piringan akan berjalan gitu ya, pelan-pelan akan makin lama akan makin bertemu untuk membentuk cincin begitu.
Kalau tadi di Siak itu posisinya dari atas ke kiri, terus nanti dia akan menjauh lagi.
Nah, ini bagaimana? Apakah hampir mirip juga?
Ya, ini saya pikir hanya beda.
Orientasi dari teleskop ya, dari kamera ya.
Jadi tidak begitu. Ya, ini kelihatannya memang bulan. Oke, saya pikir ada baiknya kita untuk lebih fokus untuk menyaksikan ini detik-detik ini.
Karena diperkirakan 42 di menit ke-42 ya.
Kita bisa lihat ya, sudah ada garis-garis.
Sudah kontak kedua sudah terlewati. Ini sudah memasuki fase total di Singkawang ya.
Kami kembali ajak Anda untuk melihat bagaimana menjadi saksi terjadinya puncak gerhana matahari cincin yang terjadi di Singkawang, Kalimantan Barat.
Ini adalah puncaknya, Mas?
Ya, ini puncaknya.
Ini dia puncak gerhana matahari cincin sesuai dengan yang Anda saksikan terjadi di Singkawang, Kalimantan Barat.
Dengan sangat jernih begitu, clear, tidak ada asap ataupun awan begitu yang ada di sana.
Kita bisa melihat secara jelas bagaimana bentuk dari cincinnya itu sendiri.
Ini dia, dan ini akan berlangsung selama sekitar
Hanya beberapa menit saja, 3 menit.
Lewat sedikit begitu.
Untuk nanti kemudian melakukan atau terjadi kontak ketiga ya Mas ya.
Ayo langsung diabadikan menggunakan telepon genggam Anda.
Kalau misalnya memang telepon genggam Anda punya aplikasi yang khusus begitu ya.
Kita semua bersama-sama menjadi saksi dari momen bersejarah ini, fenomena alam gerhana matahari cincin yang langka terjadi.
Dan Indonesia ini sangat beruntung ya.
Sudah pertama kita menyaksikan langsung dari Riau.
Di Kalimantan Barat.
Masih dapat lagi di Singkawang.
Masih dapat lagi di Singkawang.
Dan sempurna ya ini bentuknya.
Dan dinyatakan bahwa lokasi terbaik ya di dunia.
Bisa dikatakan seperti itu.
Ini memang kamera yang gerak-gerak ini memang harus disesuaikan ya, Mas.
Harus disetel terus ini karena mungkin settingannya agak sedikit bergeser ya.
Karena memang pergerakan dari bulan dan juga bumi itu sendiri ya.
Sedangkan bulan sendiri kan memang satelitnya bumi.
Jadi mengitarinya.
Umi. Ya, kita masih sama-sama.
Ini berarti masih posisi puncak sebelum nantinya akan ada kontak ketiga ya Mas ya?
Rasanya pengen langsung keluar studio untuk mengabadikan momen ini.
Tetapi sayangnya kita ada di Jakarta dan kita hanya gerhana matahari sebagian ya.
Rasanya ingin bisa.
terbang justru kesana
Terbang ke Singkawang ya.
Setelah tadi kita dari Riau kita lihat, dan ini sepertinya sudah mulai bergeser ya Mas ya?
Kita saksikan bersama.
Akan terjadi kontak ke.
Kami ajak Anda untuk mengamati, menghayati musiknya juga sangat mendukung sekali.
Ini mungkin bisa jadi salah satu momen juga untuk kita.
Bisa meratapi apa yang akan terjadi 2020 nanti.
Satu momen dari kuasa Tuhan Yang Maha Esa ya pastinya ya.
Bersyukur dan lain sebagainya.
Ini dia sudah mulai bergeser, Mas Gabriel.
Dikit lagi akan kontak ketiga.
Saya kira sudah kontak ketiga ya.
Sudah terjadi kontak ketiga.
Iya, karena ini benar-benar momen bersejarah dan langka sekali, Iqbal. Iya, karena
Kita akan menikmati lagi tahun 2000.
Itu tadi ya.
Kalau kita yang ada di studio ini saja sampai sudah tidak bisa bernafas gitu ya.
Menahan nafas dan sangat tidak berhenti untuk bersyukur dengan adanya fenomena ini.
Kita akan langsung bergabung dengan Reza Ramadan yang memantau langsung.
Sangat beruntung sekali nih ya Reza.
Wah, lebih gelap.
wah gelap loh
Coba boleh langsung di zoom lagi ke Rezanya.
Saya kepengen penasaran ini.
Detik-detik melihat fenomena yang jarang sekali terjadi ini.
Ya, Iqbal, Mevri, dan Napas.
Ini bagaimana saya yang ada di Singkawang.
Ini saya begitu merinding dengan fenomena alam gerhana matahari cincin ini.
Dan ketika gerhana matahari cincin ini full,
Ini semua masyarakat yang berada di Singkawang ini berteriak antusias sukacita menyambut gerhana matahari cincin ini.
Dan mungkin jika Anda mendengar sayup-sayup, ini ada bunyi lonceng, ada bunyi beduk.
Ini berasal dari beberapa tempat ibadah yang ada di sekitaran Singkawang ini, mulai dari vihara,
Lalu juga ada masjid ini membunyikan bunyi-bunyiannya mulai dari lonceng, dari beduk begitu.
Menandakan bahwa gerhana matahari cincin ini sudah sampai fase yang sempurna.
Dan jika Anda dapat di samping saya ini kondisinya sudah full sendiri.
Saya sudah tidak bisa bergerak lagi.
Tapi saya sudah bersama dengan beberapa pejabat daerah di sini.
Dan yang punya daerah ada Wali Kota Singkawang, Bu Cai Cumi. Bu Cai Cumi.
Dan juga ada Pak Kapolda.
Mungkin saya ke Ibu Wali Kota dulu.
Ibu Wali Kota, bagaimana melihat fenomena alam ini akhirnya terjadi di kota Ibu?
Ya, ini adalah anugerah yang luar biasa dari Tuhan Yang Maha Kuasa.
Yang pada hari ini saya sendiri bisa menyaksikan langsung melalui teleskop maupun dengan
Kacamata ini.
Benar-benar berbentuk cincin.
Harapan kita adalah semoga Singkawang tetap aman, tetap nyaman.
Dan toleransi tetap bisa terjaga dan bisa mewujudkan Singkawang hebat.
Bagaimana Bu, ini perayaan yang dilakukan, festival yang dilakukan menyambut gerhana matahari cincin ini?
Apakah Ibu puas dengan festival yang dilakukan ini?
Ya, yang dilakukan tentu lebih ada kurangnya pasti ada.
Tapi acara yang dilakukan pada hari ini.
Oleh panitia saya pikir sudah luar biasa dan antusias dari masyarakat juga luar biasa.
Dan telah berjalan dengan baik dan lancar. Oke, siap, terima kasih.
Ibu, satu lagi Bu.
Ini sebagai Singkawang mungkin melihat Singkawang ini kan kental dengan pariwisata, budaya.
Lalu juga dengan panorama alam.
Sekarang ada fenomena alam.
Ini seperti apa kerja keras dalam mensosialisasikan event gerhana matahari cincin ini?

Gerhana matahari cincin ini tentu kita jadikan salah satu event juga pariwisata.
Di mana kita Singkawang sedang giat-giatnya mempromosikan Singkawang untuk sebagai kota pariwisata.
Ya, hal-hal kita lakukan sudah kita publikasikan jauh-jauh hari ya.
Baik dari media, ya Instagram, ya Facebook, maupun dari humas kita, dari Kominfo kami untuk mempromosikan.
Dan memberitahukan kepada seluruh.
Khalayak ramai ya, baik di Singkawang maupun di seluruh dunia untuk bawa fenomena ada di Kota Singkawang sudah kita lakukan.
Oke, siap. Terima kasih banyak Ibu Cai dan juga Pak Kapolda dan juga para jajaran.
Demikian Mevri dan juga Iqbal, memang dapat saya sampaikan bahwa kondisi di Singkawang ini begitu intens, begitu penuh rasa syukur dan juga hikmat.
Ini beberapa kali saya dengar lantunan nama Tuhan di telinga saya dari masyarakat yang ada di sini.
Ini menggambarkan begitu.
Intensnya suasana yang berada di Singkawang. Dan mungkin jika Anda mendengar sayup-sayup, ini masih terdengar bunyi lonceng, bunyi beduk yang dibunyikan di tempat-tempat ibadah di sekitar Singkawang ini.
Mevri dan juga Iqbal.
Ya, terima kasih banyak Reza Ramadan dan juga sudah melaporkan dari sana, sudah berbincang langsung dengan Wali Kota Singkawang ya.
Luar biasa antusiasmenya masih terasa sekali di sana.
Dan tentunya tadi terlihat sangat, ya memang tidak segelap yang.

Tapi setidaknya memang sudah sangat kontras sekali apa yang terlihat di Reza tadi, cahayanya bagaimana.
Tidak terlalu jelas juga ngelihat Reza tadi, saya agak sayup-sayup begitu.
Ini nggak tahu mata saya atau bagaimana. Tapi